Pemerintah mengimbau masyarakat untuk waspada jika mengalami gejala batuk pilek.
Kondisi ini, yaitu batuk dan gatal tenggorokan, memang merupakan gejala umum.
Yang ditemukan bagi pasien COVID-19 varian Omicron.
Lalu bagaimana membedakan gejala flu biasa dengan gejala COVID-19?
Apa yang harus dilakukan jika Anda terinfeksi varian Omikron?
Kita akan berbincang dengan juru bicara Satgas COVID-19.
Pengurus Besar Ikatan Dokter Indonesia, Dr. Erlina Burhan.
Selamat sore, Bu Erlina.
Bu Erlina, kita berbicara mengenai gejala.
Ini kembali mengingatkan kepada masyarakat.
Karena banyak yang menganggap ini seperti gejala flu biasa.
Tapi kemudian akhirnya tes dan terdeteksi positif COVID-19.
Apa kemudian secara umum yang membedakan gejala flu biasa dan gejala COVID-19 varian Omicron?
Tapi yang patut kita perhatikan.

Juga disertai dengan nyeri tenggorokan.
Batuk. Dan juga biasanya pasien-pasien Omikron akan.
Tentu yang sangat.
Dan juga kadang-kadang disertai dengan sakit kepala.
Demam biasanya tidak terlalu dominan pada
Omicron ini. Tidak sama seperti di varian Delta yang tahun lalu.
Berarti tidak mayoritas demam tinggi, berbeda ya dengan varian Delta seperti tadi dokter sampaikan.
Nah, kita berbicara jika kemudian ada gejala batuk.
Gatal tenggorokan, apakah bisa langsung tes?
Atau melihat dulu jarak berapa hari kemudian baru melakukan tes?
Ya, kalau memang sudah segera melakukan peran dulu.
tapi bisa ada gejala
dan itu bukan suhu biasa
Contohnya ada tadi yang saya sebutkan.
Nyeri tenggorokan, sakit kepala.
Batuk kering.
dan ini kita mesti
Dan ini kita.
Pertolongan.
Terima kasih.
Pak.
Dr. Erlina, ada gangguan audio.
Kita akan coba perbaiki komunikasi sehingga kita bisa berdiskusi lebih lanjut.
Menarik begitu karena setelah.
Adanya varian Omicron disebut-sebut juga ada varian.
Ataupun subvarian lainnya.
Apakah kemudian ini memberikan gejala atau dampak?
Yang lebih buruk bagi kita.
Begitu kita akan jeda dulu.
Kami akan kembali sesaat lagi untuk Anda.
Tetaplah di CNN Indonesia Newsroom.
Baik, terima kasih Anda masih bersama.
Kami kita berbicara mengenai lonjakan kasus positif COVID-19 varian Omicron.
Yang terjadi dalam sepekan terakhir ini cukup luar biasa.
Bagaimana mengantisipasi membedakan gejala.
Dan apa yang harus dilakukan jika terinfeksi?
Sudah bersama kami kembali juru bicara Satgas COVID-19.
Pengurus Besar Ikatan Dokter Indonesia, Dr. Erlina Burhan.
Bu Erlina, kita lanjutkan.
Semoga komunikasinya sudah lebih jelas saat ini.
Apa yang kemudian harus kita lakukan?
Karena kita tahu juga kalau untuk kawasan Jabodetabek, Jakarta khususnya.
Tingkat bor saat ini sudah mulai menunjukkan peningkatan signifikan.
Baik, saya ingin ulangi kembali gejala-gejala COVID varian Omicron ini ya.
Bahwa memang gejalanya mirip dengan flu.
Tetapi mungkin yang agak berbeda adalah bukan saja.
Tapi juga disertai dengan nyeri tenggorok.
Kemudian juga biasanya pasien-pasien.
Mengeluh merasa letih, lesu.
Badannya sakit-sakit.
Dan juga sakit kepala.
Yang demam tidak ya, jadi hanya.
Ini berbeda dengan
Pasti dengan demam. Oke. Ya.
Dan saya ingin menambahkan juga.
Jangan menunda kalau sudah ada gejala.
Memeriksakan diri untuk mengetahui status Anda COVID atau bukan.
Karena kalau menduga-duga, oh, mungkin sebagian flu biasa.
Nah, kalau
Biasa biasanya protokol kesehatan.
dan kita tahu
Dan kita tahu.
Omikron ini sangat-sangat mudah menular. Maka pertambahan kasusnya selalu naik dari hari ke hari.
Menyambung tadi pertanyaan saya, dok.
Jika kemudian kita terkonfirmasi positif COVID-19,
Ya, masyarakat awam kan mungkin tidak secara langsung mengetahui.
Apakah Omikron atau tidak.
Tapi melihat gejalanya mungkin sesuai seperti yang tadi dokter sampaikan.
Apa yang kemudian harus dilakukan?
Jika gejala ringan atau misalnya tidak bergejala.
Apakah harus langsung ke rumah sakit, isolasi mandiri?
Saran Anda seperti apa?
Ya, berikan penjelasan tentang apa yang harus dilakukan.
Saya ingin memberikan sedikit saran.
Kematian konfirmasi COVID.
Sebaiknya sudah tidak usah dipikirkan apakah ini Delta atau Omicron atau dari.
Omicron Delta titik dua ya. Pikirkan variannya. Yang penting.

yang penting adalah kita lihat
Gejalanya ringan-ringan saja.
Tidak ada sesak nafas.
Kasih oksigennya kalau punya alatnya di rumah.

Nafas yang tersendat.
Bisa mengakses ya, pemerintah telemedicine disediakan oleh pemerintah.
karena melalui cara medisinya itu akan dibantu
Melalui telemedicine itu akan dibantu, kemudian akan di.
Baik, Dr. Erlina, saya harus potong diskusi kita.
Ada gangguan komunikasi.
Setidaknya tadi kami mendapatkan poin-poin yang sudah Anda sampaikan.
Kenali ataupun deteksi gejala lebih awal.
Jangan sepele begitu ya.
Jika merasa ini ada berkaitan dengan gejala COVID-19.
Dan terima kasih Dr. Erlina.
Berbagi ilmu, berbagi diskusi bersama kami sore hari ini.
Salam sehat selalu.